Kemenpora telah menyiapkan rencana penyambutan peraih medali emas Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Dari Bandara Soekarno-Hatta Tangerang menuju Istana.
Rencananya para atlet akan mendapat sambutan meriah dari para pejabat tanah air.
Dan diarak mengelilingi Jakarta dengan bus atap terbuka.
Sebelum bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Bus tingkat khas Bandung atau biasa disebut Bandros ini.
Sengaja dipinjam Menpora Imam Nahrawi dari Wali Kota Bandung Ridwan Kamil. Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Bandara Suta Tangerang, Banten. Albi, sudah sesibuk apa pihak bandara untuk menyiapkan penyambutan kedatangan dari Tontowi dan Liliana Natsir ini? Ya, selamat siang Ratu. Memang sore hari nanti dijadwalkan para peraih medali emas dari cabang olahraga bulu tangkis ganda campuran di Olimpiade Rio 2016, yaitu Tontowi Ahmad dan juga Liliana Natsir.
Siang stabil ataupun kondusif, tidak terjadi adanya penumpukan para penumpang di seluruh terminal. Tadi juga kita sudah melakukan pengecekan di Terminal 3 juga tidak terlihat adanya penumpukan. Serta dari segi lalu lintas juga belum terlihat adanya kepadatan, walaupun sebelumnya pihak Angkasa Pura sudah mengimbau kepada para calon penumpang yang hendak melakukan penerbangan dari Bandara Soekarno-Hatta ini untuk berangkat lebih awal, Ratu, karena memang dikhawatirkan akan terjadi kepadatan karena akan ada iring-iringan dari para kendaraan-kendaraan pejabat ataupun supporter daripada Liliana dan juga Tontowi ini. Begitu, Ratu. Ya Albi, kemudian nanti rute mana saja yang akan dilewati dan juga bagaimana pengamanannya, apakah kemudian ada penutupan atau pengalihan jalan? Ya Ratu, di sini yang akan menjadi hal menarik adalah
Di saat ketika para peraih medali emas ini akan diarak keliling ke sejumlah jalanan protokol ibu kota.
Akan ada dua sesi yang dilakukan.
Di mana sesi pertama akan dilakukan pada hari Selasa sore nanti.
Setelah nantinya para juara ini tiba di Indonesia.
Akan langsung dijamu ataupun disambut oleh pejabat di Terminal 3.
Khususnya di gate 2 kedatangan.
Yang mana di tempat tersebut sudah disediakan tempat-tempat duduk.
Untuk para awak media ataupun para pejabat terkait.
Yang akan memberikan sambutan.
Dan nantinya mereka akan diarak keliling kota.
Sekitar pukul 5 sore hari nanti dengan rute melalui
Tol dalam kota dari Bandara Soekarno-Hatta ini.
Lalu kemudian keluar di gerbang tol Semanggi.
Lalu berbelok ke arah kiri untuk kemudian masuk ke dalam ruas Jalan Jenderal Sudirman.
Yang mengarah ke Tugu Pemuda di kawasan Senayan.
Setelah itu arak-arakan ini akan menuju ke.
Gelora Bung Karno. Setelah itu berakhir di
Kementerian Pemuda dan juga Olahraga.
Untuk sesi keduanya dari Kementerian Pemuda.
Olahraga, arak-arakan yang membawa juara.
Peraih emas yaitu Liliana Nasir dan juga Tontowi Ahmad.
Juga akan berbarengan dengan peraih medali perak.
Dari cabang olahraga lifting, yaitu ada dua.
Yang pertama adalah Eko Yuli dan juga Sri Wahyuni.
Yang mendapat medali perak.
Kemudian setelah dari Kemenpora mereka akan menuju.
Ke Jalan Asia Afrika, lalu menuju ruas Jalan Jenderal Sudirman.
Dan berakhir di Istana Kepresidenan untuk disambut oleh.
Dan pengawalan yang akan dilakukan sendiri.
Diakui oleh pihak Kemenpora tidak akan terlalu banyak.
Karena memang iring-iringan ataupun arak-arakan sendiri.
Dilakukan di jam sibuk dan dikhawatirkan akan menciptakan.
Kemacetan yang cukup panjang.
Dan ruas-ruas jalan tersebut bisa menjadi hal yang baik.
Bagi para pendukung yang ingin melihat ataupun.
Memberikan ucapan selamat langsung, tetapi bagi para
Pengendara kendaraan bermotor yang ingin melintasi daerah tersebut.
Diharapkan untuk hati-hati dan juga sebisa mungkin.
Menghindari jalan tersebut jika tidak ingin terjebak oleh kemacetan.
Ya, baik, terima kasih Albi.
Pratama melaporkan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ya, seperti yang telah disebutkan Albi tadi, akan ada arak-arakan.
Mulai dari Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta hingga ke
Kantor Kemenpora di Bilangan Senayan, Jakarta Pusat.
Dan berikut rutenya.
Dari Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta,
Iring-iringan masuk ke dalam tol Sudiatmo.
Dan lanjut ke tol dalam kota.
Iring-iringan kemudian keluar pintu tol Senayan.
Lalu berbelok mengambil jalan.
Gelora Pemuda Senayan.
Selanjutnya iring-iringan akan menuju ke Jalan Asia Afrika.
Melewati Stadion Madya Gelora Bung Karno.
Dan berbelok ke kiri menuju Jalan Pintu Gelora 1.
Kemudian masuk ke Jalan Sudirman.
Iring-iringan kemudian berbelok ke kiri.
Masuk ke Jalan Jenderal Gatot Subroto arah Tomang.
Dan kembali berbelok ke Jalan Gerbang Pemuda.
Sebelum tiba di kantor Kemenpora.
Sedangkan untuk hari Rabu, para atlet termasuk juga.
Peraih medali di Olimpiade Rio.
Akan diterima Presiden Jokowi di Istana Negara.
Sama seperti hari Selasa, rombongan atlet dan ofisial.
Akan melalui serangkaian iring-iringan.
Berikut rutenya untuk hari Rabu besok.
Dari kantor Kemenpora, arak-arakan akan melewati
Jalan Asia Afrika, kemudian berbelok ke kiri.
Melalui Jalan Pintu Gelora 1.
Dan langsung menuju jalur cepat Jalan Jenderal Sudirman.
Menuju ke Bundaran Hotel Indonesia, Jalan NH Thamrin.
Dari Bundaran HI, rombongan akan langsung menuju
Jalan Medan Merdeka Barat dan masuk Istana.
Melalui pintu depan.
Diperkirakan saat arak-arakan berlangsung,
Sejumlah ruas jalan akan mengalami kemacetan.
Dan juga pengalihan arus.